Beberapa minggu menjelang Musyawarah Nasional Partai Golkar ke-10,
Wakil Koordinator Bidang Pratama DPP Golkar Bambang Soesatyo.
Mendeklarasikan diri akan maju dalam perebutan kursi calon ketua umum Golkar.
Pada Munas bulan Desember mendatang.
Bambang Soesatyo menyebut Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto.
Telah melanggar komitmen dengan dirinya.
Ia mengklaim banyak pendukungnya di internal partai yang diperlakukan tidak adil.
Karena mendukung Bambang Susetyo.
Hal ini membuatnya kecewa karena dalam komitmen tersebut Airlangga diwajibkan.
Merangkul seluruh kader partai untuk rekonsiliasi.
Bambang menyatakan siap membenahi Partai Golkar 5 tahun ke depan.
Dan menegaskan siapa pun ketua umum Golkar terpilih nantinya.
Tak akan mengubah dukungan partai kepada pemerintahan Jokowi Maruf Amin.
Didasari dengan fakta-fakta tersebut dan desakan dari bawah tersebut.
Maka dengan ucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Saya Bambang Soesatyo menyatakan siap menjalankan perintah.
Para pemilik suara, para kader, dan berbagai organisasi.
Yang pernah mendirikan Partai Golkar, berjuang untuk Golkar.
Untuk mengikuti konsultasi pemilihan umum Ketua Umum Partai Golkar pada periode 2019.
Bahwa saya bersedia untuk dicalonkan menjadi ketua MPR oleh Partai Golkar.
Dengan suatu kondisi bahwa seluruh pendukung-pendukung saya.
Artinya harus ada juga upaya-upaya rekonsiliasi kedua belah pihak.
Dan ada komitmen bahwa para pendukung saya dipulihkan kembali posisinya ke semula.
Dan dirangkul dalam penyusunan AKD dan kepengurusan Partai Golkar.
Penting adalah dalam susunan alat kelengkapan dewan.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto, berkali-kali menyampaikan
Pernyataan yang menyindir.
Bambang Soesatyo saat menyampaikan pidato di acara pembukaan rapat pimpinan nasional Partai Golkar.
Airlangga menyindir sejumlah kunjungan ke partai politik yang dilakukan Bamsoet.
Dalam beberapa waktu terakhir.
Airlangga meyakini langkah Bamsoet tersebut dilakukan dalam rangka mempromosikan.
Pancasila dan semangat musyawarah untuk mufakat.
Yang dikedepankan adalah tentu demokratis dengan mengutamakan musyawarah dan mufakat. Dan Ketua MPR ini sedang roadshow untuk mempromosikan Pancasila dan salah satunya musyawarah mufakat.
Jangan ragu pilih nakoda.
Demi Golkar, jangan tergoda.
Sudah haru cendana pula.
Sudah tahu, bertanya pula.
Jangan disikut atau disikat kawan sendiri.
Mari bersatu, besarkan partai.